Tapi saya nggak mau tinggal di sini, Pak.
Saya nggak mau tinggal di mana pun.
Kecuali tinggal di rumah saya sama ibu saya, Pak.
Saya nggak mau ibu saya pergi.
Amira, dengar saya. Dengar saya.
Kamu sekarang ini tinggal sama saya.
Kamu sudah tahu kan?
Ibu kamu menyetujui itu.
Dan dia sekarang.
Sudah pergi, Amira.
Itu bukannya Amira?
Kenapa dia, Mas?
Sini Pak, biar Zahira bantu ya.
Tidak apa-apa, Zaira.
Papa kuatin dong sendiri ya.
Amira bukan ada di rumah sakit.
Dia kenapa itu? Zaira juga nggak tahu, Mas.
Badannya nggak panas. Mungkin benar. Dia pingsan pasti karena
Saya terpaksa untuk melakukan ini sama kamu.
Saya sampai memisahkan kamu.
Dengan ibu kamu.
Udah membuat kamu jadi sedih.
Saya cuma tidak ingin.
Wisnu itu melukai kamu lagi.
Saya tidak mau.
Kamu itu terluka.
Dan hampir mati seperti kemarin.
Amira, kamu dengar suara saya?
Mendengar suara saya?
Amira, bangun, Amira.
Amira sadar lagi, Amira.
Kamu dengar suara saya?
Saya di mana, Pak?
Di rumah saya.
Ini di rumah Bapak. Pak.
Ibu saya ke mana, Pak?
Bapak nyuruh ibu saya pergi ke mana, Pak?
Kamu mau ke mana?
Kamu itu belum pulih.
Kamu harus banyak istirahat ya.
Saya nggak mau tinggal di sini, Pak.
Saya nggak mau tinggal di mana pun.
Kecuali tinggal di rumah saya sama ibu saya, Pak.
Saya nggak mau ibu saya pergi.
Amira, dengar saya.
Kamu sekarang ini tinggal sama saya.
Kamu sudah tahu kan?
Ibu kamu menyetujui itu.
Dan dia sekarang.
Sudah pergi, Amira.
Saya nggak mau.
lalu mencari hati saya
Amira.
Amira.
Kenapa kamu mau pergi?
Ibu saya pasti nunggu saya di rumah, Pak.
Kenapa dengan rumah saya?
Kamu takut tinggal sama saya?
Amira, saya tidak akan menjahati kamu.
Enggak, Pak, bukan kayak gitu.
Ibu saya pasti nungguin saya di rumah.
Pak. Saya udah janji sama dia.
Saya akan tinggal sama dia.
Ibu kamu sudah menyetujui kamu tinggal di sini, Amira.
Ibu kamu sudah menandatangani surat perjanjian dengan saya.
Tempat kamu sekarang memang di sini.
Ibu kamu nggak mungkin ada di rumah.
Dia sudah pergi.
Aku harus cepat sampai rumah.
Aku harus cepat ketemu ibu.
Ya Allah, aku gak mau ibu marah dan sedih lagi.
Aku gak mau bikin ibu stres lagi.
Tempat kamu itu di sini sekarang.
Kamu gak usah minta izin lagi sama ibu kamu.
Ibu Amira pulang, Bu.
Amira nggak akan pernah tinggalin ibu.
Mira mau terus sama sama ibu.
Ibu harus tunggu Amira, Bu.
Semuanya gara-gara Prabu Wijaya.
Sekarang Utari pergi.
Dan dia bisa-bisanya menyerahkan Amira begitu saja.
Gagal semua rencanaku yang sudah bertahun-tahun. Gagal.
Aku nggak boleh kalah sama si
Prabu.
Prabu harus membayar semuanya.
aku sudah bunga
aku sudah mampu
aku sudah mampu
aku sudah mampu
Prabu harus menderita.
Karena dia sudah membuat kakiku seperti ini.
Kalau gitu langsung dibawa ke ruangan operasi ya.
Prabu harus menderita.
Dia harus membayar semua perbuatannya.
Ini Utari, Mas.
Kamu di mana?
Dia baik-baik aja kan?
Utari kangen sekali sama Amira, Mas.
Kamu di mana, Utari?
Om Wisnu, itu ibu kan, Om?
Halo, halo Ibu, ini Amira, Bu. Ibu di mana, Bu?
Halo, Ibu jawab Amira, Bu. Halo. Halo, Ibu di mana sih, Bu, sekarang?
Ibu kenapa nggak ada di rumah? Sekarang Amira di rumah, Bu. Ayo dong Ibu sekarang pulang.
kamu ada di rumah
Ada di rumah, Nak.
Kamu kembali lagi ke rumahnya Pak Prabu ya.
Kamu kembali lagi ke sana.
Ibu, ibu ngapain nyuruh Amira tinggal di situ? Bu, Amira nggak mau.
Amira maunya tinggal di sini sama ibu.
amira gak mau tinggal di rumah pak prabu bu
ami gesund ibu
Rumahnya Pak Prabu.
Kalau kamu sayang sama ibu, dengerin kata-kata ibu ya, Nak.
Iya, tapi kenapa, Bu? Kenapa?
Ibu sendiri kan yang bilang kalau Amira nggak boleh deket-deket sama Pak Prabu.
Kenapa sekarang Ibu nyuruh Amira tinggal di rumah dia, Bu?
Ibu juga nyuruh Amira nggak boleh pergi ke mana-mana.
Ibu bilang kalau Amira ini harta yang paling berharga buat ibu.
Tapi kenapa sekarang ibu nggak ada di samping Amira, Bu?
Ibu mohon, Amira. Ibu mohon sama kamu.
Kamu kembali lagi ya ke rumahnya Pak Prabu, ya.
Ya, tapi kenapa, Bu? Ibu jelasin dulu kenapa. Amira nggak ngerti.
Kamu mau tahu kenapa, Amira? Kamu mau tahu kenapa?
Kamu pikir biaya pengobatan itu murah?
Biaya pengobatan itu mahal. Dari mana ibu punya duit itu?
Ibu terpaksa berhutang sama bajingan itu, sama Prabu Wijaya.
Ini semuanya demi kamu, Amira.
Kamu pikir di mana harga diri ibu sampai